Presiden Joko Widodo memanggil Gubernur DKI Jakarta, Kapolda Metro Jaya, Pangdam Jaya, Wali Kota dan Kapolres DKI Jakarta untuk membahas pengetatan protokol kesehatan.
Menyusul lonjakan kenaikan kasus positif COVID-19 di ibu kota.
Presiden menegaskan agar pengawasan diperketat karena kesadaran penggunaan masker warga DKI dinilai masih kurang.
Pertemuan berlangsung selama 1 jam di Istana Negara Jakarta pada Selasa siang.
Menurut Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi, ada tiga hal yang menjadi imbauan Presiden.
Dan yang ketiga, peningkatan peran personil TNI Polri di lapangan untuk memastikan penerapan protokol kesehatan.
Edi menambahkan penambahan petugas TNI Polri.
Dilakukan agar PPKM Mikro selama 2 pekan ke depan benar-benar efektif menekan laju kasus COVID-19 di DKI Jakarta.
Di sini juga Pak Presiden menghimbau.
Sekarang masalahnya bukan ada di perkantoran atau apa.
Karena masyarakat Jakarta secara prosentase pemakaian masker itu obatnya cuma masker.
Nah, di sini Presiden meminta kepada masyarakat Jakarta.
Ya, seperti daerah-daerah yang padat itu harus cepat divaksin.